Melalui video yang dikirim Humas Pemprov Jabar, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menceritakan.
Kronologi hilangnya sang putra, Emeril Khan Mumtaz, saat berenang di Sungai Aare, Bern, Swiss. Kang Emil.
Menyampaikan putranya selama berada di Swiss dalam kondisi sehat. Dan yang terjadi pada putra
Sulungnya merupakan sebuah musibah. Kami itu terduga ada kram karena fisiknya itu lebih tinggi.
Dari saya, di usia yang lagi bagus-bagus badannya, dia juga hobi berenang, punya lisensi menyelam.
Tulang kira-kira. Jadi menurut logika fisik harusnya aman-aman saja. Tapi kita kan tidak pernah tahu ya, makanya itu disebut musibah.
Pada Senin, terlihat para petakziah memenuhi gedung Pakuan yang menjadi rumah duka keluarga.
Emmeril Khan Mumtaz atau Eril, putra sulung Ridwan Kamil. Selain masyarakat, sejumlah tokoh hadir.
Memanjatkan doa dan bela sungkawa. Di antaranya Kapolda Jabar Irjen Pol.
jabar ahmad heryawan dan mantan wakil gubernur jabar numan abdul hakim gubernur
Yawan dan mantan Wakil Gubernur Jabar Numan Abdul Hakim.

Baswedan pun tampak hadir. Anies yang datang beserta istri mengungkapkan
Bahwa ia mewakili masyarakat Jakarta menyampaikan ungkapan duka yang mendalam atas kepergian Eril.
Rasa duka cita kami pribadi, keluarga, dan atas nama seluruh masyarakat Jakarta. Meski pihak keluarga telah mengikhlaskan dan menyatakan Eril meninggal, otoritas kepolisian di
Kota Bern masih tetap mencari keberadaan Eril dan belum mengubah status pencarian hingga Senin kemarin.
Kedutaan Besar Indonesia untuk Konfederasi Swiss menyampaikan proses pencarian akan terus
Berlanjut hingga Eril dapat ditemukan baik dalam kondisi hidup maupun telah resmi dinyatakan meninggal oleh.
Otoritas setempat. Tim Liputan CNN Indonesia.